Orang pemandu lagu pada sebuah kafe.
Diamankan petugas gabungan Polrestabes Surabaya.
Saat menggelar razia Kamis malam.
Dalam razia itu petugas juga menyita puluhan minuman beralkohol.
Petugas gabungan dari jajaran Polrestabes Surabaya.
Satpol PP dan Gartap 3 Surabaya.
Datangi sejumlah tempat hiburan malam di Surabaya Timur Kamis malam.
Petugas merazia kafe-kafe di Jalan Ploso, Tambak Sari, Surabaya, dan Jalan Kenjeran.
Hasilnya, sedikitnya 9 orang wanita pemandu lagu.
Diamankan petugas Satuan Pamong Praja Kota Surabaya.
Lantaran tak dapat menunjukkan kartu identitas kependudukan.
Selain itu, petugas juga mengamankan 40 kotak minuman beralkohol.
Dan memeriksa kelengkapan izin tempat hiburan.
Untuk memastikan tempat hiburan tersebut legal.
Namun razia ini mendapatkan protes dari sejumlah pengelola tempat hiburan.
Mereka protes karena minumannya disita petugas.
Padahal telah memiliki surat izin menjual minuman keras berjenis bir.
Yang pertama dia datang minta.
SKPLA, Polrestabes itu.
Setelah saya tunjukkan kan ada.
Ternyata nggak tahu kok birnya diangkat.
Diikutin semua, padahal saya punya izinnya ini.
Alasannya apa tadi?
Karena nggak ada TDUP.
Sayangnya petugas enggan memberikan keterangan terkait protes tersebut.
Saat akan dikonfirmasi oleh sejumlah awak media.
Rencananya razia serupa akan terus dilakukan.
Untuk mengantisipasi pendatang yang tak memiliki izin tinggal.
Dan memastikan ketertiban perizinan tempat hiburan malam di kota Surabaya.